Sejak akhir tahun lalu, sejumlah kecelakaan kerja di proyek infrastruktur di beberapa titik kerap terjadi.
Dan hari ini lagi kecelakaan kerja terjadi di Tol Bekasi Cakung Kampung Melayu atau Tol Becakayu.
Dan menyebabkan 7 orang luka parah tertimpa tiang girder proyek.
Haruskah ada evaluasi kejar target megaproyek infrastruktur di era Presiden Joko Widodo?
Seperti apa daftar panjang kecelakaan kerja yang terus terjadi dalam kurun waktu beberapa bulan terakhir?
Kita lihat bersama bagaimana rentetan tersebut kerap terjadi.
Kita lihat bagaimana pada 4 Agustus 2017 misalnya terjadi kecelakaan kerja di tiang penyangga LRT.
Yaitu tepatnya di Palembang, Sumatera Selatan yang juga mengalami ambruk.
Setidaknya dua pekerja tewas karena kecelakaan kerja ini.
Dan kontraktor yang mengerjakan proyek LRT di Palembang adalah PT Waskita Karya.
Waskita Karya juga merupakan induk usaha dari Waskita Toll Road.
Yang juga mengerjakan untuk proyek.
Tol Becakayu.
Baik, dari 4 Agustus 2017 kita bergeser ke 22 September 2017.
Kita lihat bagaimana jembatan proyek pembangunan Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi.
Atau lebih dikenal dengan Bocimi juga ambruk.
Lagi-lagi PT Waskita Karya merupakan kontraktor di titik ini.
Sementara untuk korban, satu pekerja tewas dan dua terluka akibat kecelakaan kerja tersebut.
Girder proyek pembangunan jalan tol Pasuruan Probolinggo.
Atau Paspro juga lagi-lagi ambruk.
Dan kita lihat menewaskan satu pekerja untuk kontraktor sendiri.
Yang mengerjakan proyek Paspro ini adalah PT Waskita Karya.
Setidaknya pada akhir tahun lalu tercatat ada hingga pembahasan saya saat ini.
Ada tiga proyek yang dikerjakan oleh kontraktor yang sama, Waskita Karya.
Kita bergeser ke selanjutnya.
Dari 29 Oktober 2017 kita bergeser ke kecelakaan kerja pada 15 November 2017.
Pada saat itu beton proyek pembangunan LRT Jakarta.
Mungkin Anda masih ingat beberapa yang menjadi headline di sejumlah media.
Dan pada saat itu tidak ada korban jiwa, tapi satu mobil tercatat rusak.
Kontraktor yang mengerjakan proyek pembangunan LRT Jakarta ini adalah PT Adikarya.
selanjutnya kita bergeser ke enam belas november dua ribu tujuh belas
Kren proyek pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated ambruk.
Lagi-lagi PT Waskita Karya yang merupakan kontraktor untuk proyek ini.
Desember 2017, girder proyek pembangunan jembatan Ciputra Pinggan ambruk.
Kontraktor yang mengerjakan proyek ini adalah PT Bangun Pilar Patroman.
Jadi kita lihat ada beberapa titik ya.
Jadi sangat dekat sekali, Agustus, September, Oktober, November.
Bahkan November kita catat ada dua kejadian sekaligus untuk proyek infrastruktur.
Ke slide selanjutnya kita lihat lagi.
Untuk mengetahui seperti apa kecelakaan kerja lagi 30 Desember.
Anda lihat pada bulan yang sama, girder proyek pembangunan jalan tol Pemalang Batang jatuh.
Waskita Karya adalah kontraktor di proyek tersebut.
Kita bergeser hanya selang 2 hari atau

Dua hari setelah tahun baru 2018, girder proyek pembangunan konstruksi Simpang Susun Antasari, Jalan Tol Depok Antasari jatuh.
Ini adalah kontraktor proyek yang dikerjakan oleh PT Girder Indonesia.
Kemudian 6 Februari 2018 kita ingat bagaimana begitu dramatisnya untuk upaya penyelamatan salah satu korban.
Di peristiwa underpass kereta Bandara Soekarno-Hatta yang mengalami longsor.
Ketika itu banyak sekali media yang memberikan headline khusus.
Ataupun juga atensi khusus di sana.
Satu korban tewas.
Kemudian satu warga juga terluka.
Dan ini juga dikerjakan oleh PT Waskita Karya.
Anda bayangkan dari Agustus, September, Oktober, November ada dua kejadian atau tiga kejadian.
Desember juga dua kejadian.
Kemudian Januari, Februari.
Hanya selang hitungan minggu selalu saja ada yang terjadi.
Selalu ada kecelakaan kerja yang terjadi untuk proyek infrastruktur.
Lalu yang terakhir pada hari ini.
Kita ke slide terakhir.
Kita lihat bersama.
Februari tepatnya hari ini.
Girder ataupun tiang girder tol Becakayu ambruk.
Pekerja saat ini sudah dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan.
Tujuh pekerja terluka parah.
Dan PT Waskita Toll Road yang merupakan anak usaha dari PT Waskita Karya.
Juga tampaknya menjadi kontraktor di pekerjaan ataupun juga di proyek ini.
Jadi banyak sekali.
Ada tercatat dalam catatan kami dari
Kami himpun dari beberapa sumber.
Kecelakaan kerja terjadi.
Kurang dari 6 bulan.
Hanya dalam hitungan minggu.
Selalu saja terjadi.
Selalu saja terjadi.
Apa sesungguhnya yang menjadi alasan Kementerian PUPR mengatakan bahwa ada beberapa potensi sesungguhnya yang menjadi penyebab.
Seperti misalnya human error.
Kemudian juga ada yang mengatakan bahan baku konstruksi.
Ada juga yang menyatakan sistem keselamatan dan kesehatan kerja yang tidak sesuai dengan program.
Kemudian ada juga mengatakan beberapa potensi lain adalah efisiensi anggaran.
Tapi yang menjadi ukuran adalah bagaimana Waskita Karya, salah satu emiten juga yang mengerjakan proyek-proyek tersebut.
Tadi kita catat lebih dari 5 kali.
Bahwa dalam pergerakan sahamnya kita lihat justru mengalami penurunan di titik ini sebenarnya.
Namun pada Januari 2018.
Tampaknya mengalami peningkatan.
Karena memang banyak sekali mendapatkan proyek-proyek untuk pembangunan ataupun juga konstruksi infrastruktur di era pemerintahan Joko Widodo.
Bahkan untuk pemegang saham Waskita Karya atau WSKT.
Sudah mengalami peningkatan 23.
Dan ini tampaknya akan menjadi pelajaran sangat berharga.
Kita akan tunggu seperti apa respon pemerintah.
Mengingat begitu intensnya terjadi kecelakaan kerja di proyek-proyek infrastruktur tersebut.